Dan salah satu pertunjukan puncak dalam upacara pembukaan PON ke-19 di Gelora Bandung Lautan Api Bandung adalah Teater Kolosal Berjaya di Tanah Legenda. Pentas ini akan mengantarkan penyalaan api PON sebagai tanda dimulainya Pekan Olahraga Nasional. Sutradara Teater Kolosal Berjaya di Tanah Legenda Aat Suratin sedang menyiapkan sebuah pertunjukan untuk upacara pembukaan Pekan Olahraga Nasional ke-19 di Gelora Bandung Lautan Api. Pagelaran ini melibatkan 2.000 penari dan 200 pemusik dibalut dengan busana etnik kontemporer. Mereka akan menyajikan pertunjukan teater kolosal, musik, tari, dan lagu yang dikolaborasikan dengan videografi karya anak muda Bandung.
pentas ini akan mengantarkan penyalaan api pon sebagai tanda dimulainya pekan olahraga nasional